Penerbangan reguler Singapore Airlines rute Singapura Surabaya Singapura.
Diizinkan terbang hingga 24 Oktober 2020 setiap Rabu dan Sabtu.
Penerbangan dari Singapura pukul 7.50 waktu Singapura.
Dan dari Surabaya pukul 10 lewat 10 waktu Indonesia Barat.
menggunakan boeing tujuh ratus tujuh puluh tujuh tiga ratus
Singapore Airlines mengklaim penerbangan dibuka karena ada permintaan.
Meski Surabaya berzona merah COVID-19.
Setiap kali memang selalu ada orang yang perlu traveling.
Dia kenal seseorang dan orang tuanya meninggal di luar negeri.
Jadi mau nggak mau dia harus traveling.
Nah, orang-orang seperti itu kan memang butuh penerbangan.
Yang bisa membawa mereka ke negara itu.
Penerbangan hanya dibolehkan untuk kalangan tertentu.
Salah satunya orang asing pemegang izin tinggal terbatas dan izin tinggal tetap.
Sebelumnya penerbangan dari
Dan ke luar negeri sudah disediakan oleh maskapai lain.
Seperti AirAsia dan Malaysia Airlines untuk repatriasi.
Termasuk pada proyek strategi nasional juga diberikan izin masuk juga.
Dengan terlebih dahulu melakukan.
Apply visa di kantor perwakilan kita di luar negeri.
Dan akan memperoleh telex terlebih dahulu daripada Direktorat Jenderal Imigrasi. Begitu.
Penumpang yang datang dari luar negeri.
Sebelum melewati pemeriksaan imigrasi dan bea cukai.
Juga harus melewati pemeriksaan kesehatan.
Dari Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Surabaya.
Sementara bagi penumpang yang berangkat.
Harus mengikuti peraturan negara tujuan.
Saya ke Indonesia ada keperluan.
Berarti Ibu asli sana?
Bukan, WNI tetap, tapi saya Singapura permanent, PR.
Tinggalnya di sana, keluarga saya di sana.
Saya ke Indonesia ada keperluan, terus mau kembali lagi ke Singapura.
Dari kacamata epidemiologi,
Seharusnya perjalanan non-esensial dari satu daerah ke daerah lain.
Tidak boleh dilakukan selama daerah tersebut masih beresiko.
Namun maskapai penerbangan dari bandara menyatakan.
Telah menerapkan protokol kesehatan. Kanzata Marindora, Gancar Wicaksono, Sidoarjo.